Menteri Keuangan Sri Mulyani mengecam gaya hidup mewah yang dilakukan oleh keluarga jajaran Kementerian Keuangan.
Kecaman itu ia sampaikan terkait kasus penganiayaan yang dilakukan anak pegawai Ditjen Pajak terhadap putra seorang petinggi GP Ansor.
Amarah Sri Mulyani diungkap melalui unggahan di akun Instagramnya.
Ia mengatakan Kementerian Keuangan akan mendukung penanganan hukum secara konsisten oleh instansi yang berwenang.
Selain penganiayaan, ia juga mengecam gaya hidup mewah yang dilakukan oleh keluarga jajaran Kemenkeu.
Selain membawa Rubicon saat menganiaya anak pegawai pajak itu juga viral di media sosial karena sering pamer kekayaan dengan mobil dan motor mahal.
Bendahara negara ini juga mengatakan Kemenkeu melalui Inspektorat Jenderal juga telah melakukan penyelidikan lebih lanjut terkait permasalahan ini.
Pihaknya akan mengambil langkah konsisten.
Untuk menjaga integritas seluruh jajaran Kementerian Keuangan.
Sri Mulyani menambahkan Kemenkeu bakal menerapkan tindakan disiplin bagi pegawainya yang melakukan korupsi dan pelanggaran integritas.